Pemirsa, udah jam segini saya belum makan, perut keroncongan. Dari tadi kebayang-bayang pengen
Takoyaki. Kira-kira ada nggak ya takoyaki enak dekat sini? Coba kita cari ya.
Nah, ini dia pemirsa takoyaki yang dari tadi saya udah kebayang-bayang. Tapi kok kecil banget ya? Kayaknya saya makan
10 nih baru kenyang. Jadi karena saya banyak maunya, coba yuk sekali lagi kita cari lagi. Siapa tahu.
Ada yang lebih besar gitu ya. 1, 2, 3. Nah, ini dia yang saya cari, yang besar. Makannya nggak perlu pakai
Nasi langsung kenyang pastinya. Tapi kalau besar kayak gini pasti cara bikinnya juga beda nggak?
Sih pemirsa? Nah, kalau penasaran, sebelum makan ya, kita coba intip dulu yuk cara bikinnya gimana sih?
Cara membuat giant takoyaki.
Sebenarnya relatif sama dengan takoyaki ukuran normal. Hanya saja karena bentuknya.
Yang besar, Anda harus menunggu adonan dimasak hingga kering lebih lama agar ketika dibalik.
Tidak berantakan. Kemudian adonan ditambah beragam isian mulai dari gurita, bakso, hingga kani agar
Menambah cita rasa takoyaki. Setelah matang, tak lupa tambahkan katsuobushi atau serutan ikan.
Cakalang dan berbagai saus. Giant takoyaki dibanderol dengan harga 20 hingga 25 ribu rupiah. Sedikit lebih
Mahal dari takoyaki ukuran normal. Namun, saiznya yang sekitar 5 kali lipat lebih besar dari
Takoyaki biasa dijamin membuat Anda langsung kenyang. Baru pertama kali nyobain ini. Penasaran.
Aja soalnya apa namanya, kayaknya menggiurkan gitu loh, gede banget gitu. Dan sekarang waktunya.
Saya yang cobain gimana sih rasanya takoyaki ukuran jumbo ini. Langsung aja kita coba. Bisa dilihat ya.
Isinya melimpah, ada gurita, ada sosis, ada potongan kani juga. Kani itu dari kepiting sintetis. Langsung aja ya kita makan.
Usai menghabiskan giant takoyaki, makanan berbentuk bulat unik lainnya yang akan
Saya cicipi adalah UFO Burger. Jika biasanya burger adalah roti yang ditumpuk dengan
Berbagai macam isian, makanan ini tampil berbeda. Karena setelah ditumpuk.
Rotinya akan ditekan dengan menggunakan alat khusus sehingga pinggirnya pipih namun tengahnya.
Tetap cembung layaknya UFO. Harga per porsinya juga cukup terjangkau, yaitu Rp10.000. Salah satu
Pelanggan UFO Burger mengaku menu porsi besar, rasa yang enak, dan harga bersahabat membuatnya membeli.
Makanan ini hampir setiap minggu. Seberapa sering itu sering banget ya. Untuk sebulan ini aja udah.
Sampai 6, hampir mau 8 kayaknya ini.
Yuk lihat, dalamnya melimpah ruah tuh.
Rasanya tuh cenderung agak manis, asin, gurih. Dan ini kebetulan aku pesennya tuh yang daging.
Salah satu best seller yang ada di sini. Salah satu keunggulannya juga, makanya jadi nggak
Belepotan. Kalau misalnya kita makan burger biasanya langsung keluar-keluar. Tapi ini
Jadi bikin kita lebih rapih gitu loh makannya ya.
UFO Burger sendiri terinspirasi dari cita rasa dan inovasi makanan Korea yang saat ini sedang
Digandrungi di Indonesia. Jadi, mana yang akan Anda pilih untuk makan siang kali ini?
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.